Prabowo Subianto menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta Senin sore.
Kedatangan Prabowo erat kaitannya dengan penempatan dirinya bergabung ke koalisi Jokowi Ma'ruf Amin sebagai kandidat menteri.
Dengan menggunakan kemeja putih, Prabowo datang didampingi Edi Prabowo, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Prabowo Subianto tidak mengucapkan pernyataan apa pun saat wartawan yang bertugas di istana menanyakan tujuan dan dugaan dirinya menjadi kandidat menteri.
Kabinet Joko Widodo Maruf Amin dan langsung menuju istana.
Sinyal bergabungnya Prabowo ke koalisi pemerintahan Jokowi sudah lama diduga sejak pertemuan keduanya di istana beberapa pekan lalu.
Kemarin dilantik, saya bersama Saudara Edi Prabowo.
Kami diminta untuk memperkuat kabinet beliau dan saya sudah sampaikan.
Keputusan kami dari Partai Gerindra apabila diminta kami siap membantu dan hari ini resmi diminta dan kami sudah sanggupi untuk membantu.
Saya beliau izinkan untuk menyampaikan bahwa saya diminta membantu beliau di bidang pertahanan.
Jadi tadi beliau memberi.
Beberapa pengarahan dan saya akan bekerja sekeras mungkin untuk mencapai sasaran-sasaran dan harapan-harapan yang ditentukan.
Saya kira demikian, Saudara Edhy Prabowo, beliau sendiri akan umumkan pada saatnya.
Pak Presiden yang akan umumkan.
Ada sedikit konfirmasi tepatnya di mana, tapi intinya adalah beliau sendiri akan umumkan nanti mungkin tanggal hari Rebo ya.
Terima kasih ya.
Ya. Terima kasih ya. Yang
Yang dipanggil dua, jadi berapa?
Nanti.
terima kasih ya
dengan tuhan gerindra
Oke.
Gitu. Nggak jadi ketua Gerindra, Pak? Tunggu, Pak. Pak, Pak, Pak, mundur nggak jadi ketua Gerindra? Ya, oke ya. Terima kasih ya.
Ya, baru saja kita mendengarkan dan juga sekaligus menyaksikan Ketua Umum Partai Gerindra.
Dengan pernyataan persnya yang didampingi oleh Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Edi Prabowo.
Di mana sebelumnya sudah bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan.
Dan juga kemudian kedua tokoh tersebut menggunakan kemeja putih.
Sama halnya dengan beberapa calon-calon ataupun juga tokoh-tokoh lain dan juga demisioner.
Dari Kabinet Indonesia Kerja Jilid pertama yang datang untuk memenuhi panggilan Presiden Jokowi hari ini.
Yang secara bergantian bertemu dengan Presiden Jokowi dan juga membenarkan bahwa akan mengisi posisi.
Atau jabatan sebagai menteri di Kabinet Indonesia Kerja Jilid kedua Jokowi dan Maruf Amin.
Kita tunggu apakah kemudian jabatan menteri tersebut juga akan diberikan.
Kepada Partai Gerindra begitu, dan ini juga sekaligus mengindikasikan apakah akan bergabung dengan koalisi Jokowi Maruf Amin.
Kita akan update terus di CNN Indonesia.